Partai Demokrat menunggu pengajuan surat pengunduran diri Ruhut Sitompul sebagai kader partai.
Surat tersebut akan disampaikan Ruhut usai masa reses.
Dalam kampanye pilkada kali ini, Ruhut yang notabene kader Partai Demokrat.
Masuk dalam struktur organisasi pemenangan Ahok Jarot. Pak Ruhut.
Silahkan ditanyakan Pak Ruhut bagaimana kelanjutan atas apa yang telah distatementkan beliau itu.
Ya, dalam konteks manajerial partai, saya tidak punya kompetensi untuk menjawab itu.
Karena semua proses terkait dengan anggota kita yang kemudian dianggap tidak sesuai dengan kebijakan dan keputusan DPP.
Maka melalui mekanisme yang ada di DPP, DPP itulah yang akan membuat kebijakan, yang akan membuat keputusan.
Sudah tahu tegas saya sudah menyatakan, jangankan saya sebagai Menko Polhukam, saya mundur.
Dari DPR pun lagi diproses, saya mengundurkan diri.
Walaupun 3 tahun lagi jabatan saya, demi kemenangan Ahok.
Saya tetap kader Partai Demokrat. Mantap nggak? Tapi saya mendukung Ahok Djarot.